Ya, sementara itu seorang warga negara Malaysia, Eng Aun alias Peter, ditembak mati oleh petugas Badan Narkotika Nasional di wilayah Siantan.
Kota Pontianak, Kalimantan Barat pada Rabu kemarin.
Ia ditangkap terkait dengan kasus penyelundupan 2 kg sabu-sabu dan 30 ribu pil ekstasi.
Dalam waktu hampir bersamaan, Direktorat Reserse Narkotika Polda Kalimantan Barat merangkap 6 tersangka pemilik 5 kg sabu-sabu.
Termasuk di dalamnya adalah seorang terpidana mati warga Malaysia yang kini mendekam di lapas kelas 2A Pontianak sebagai otak peredaran barang haram dari balik jeruji besi.
Inilah detik-detik saat bandar narkoba ditangkap petugas Badan Narkotika Nasional.
Dalam video amatir, tampak anggota BNN menghadang sebuah mobil berwarna hitam di Jalan Raya Trans Kalimantan.
Saat dilakukan penggeledahan, petugas menemukan 30 ribu butir pil ekstasi.
Dan 2 kg sabu-sabu, serta menangkap seorang kurir bernama Edi Aris alias Haris.
Ia hendak membawa paket narkoba tersebut dari Kuching, Malaysia, melewati perbatasan tidak resmi di Sanggau, Kalimantan Barat.
Menurut Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Arman Depari, saat dilakukan penangkapan di Pontianak,
Anggotanya terpaksa melumpuhkan warga Malaysia berusia 40 tahun itu lantaran berupaya melarikan diri dan melawan.
Kemudian pada saat pengembangan.
Setelah tersangka kita tangkap di sebuah hotel.
Yang bersangkutan mencoba untuk melarikan diri dan sekaligus melakukan perlawanan terhadap petugas kita.
Oleh karena itu,
Maka tindakan yang kita ambil sesuai dengan standar.
Operating procedure adalah melumpuhkan.
Dalam waktu hampir bersamaan, jajaran Direktorat Narkotika Polda Kalimantan Barat.
Mengungkap kasus narkotika yang juga melibatkan warga Malaysia.
Ada 6 tersangka yang ditangkap, termasuk seorang warga Malaysia, Ong Bok Seong, 70 tahun.
Terpidana mati penghuni lapas kelas 2A Pontianak.
Dari komplotan ini, polisi menyita 5 kg sabu-sabu yang dikendalikan oleh Ong Bok Seong dari balik penjara.
Telah ditangkap 6 orang.
6 orang pelaku yang berafiliasi dengan peredaran narkoba.
Yang dapat kita ungkap seberat 5 kg narkoba jenis sabu. Nah, dari
Dari 6 orang ini, 5 itu warga negara Indonesia, 1 warga negara Malaysia.
Meski berkali-kali terungkap kasus narkotika yang melibatkan warga Malaysia di Kalimantan Barat,
Termasuk beberapa kali ditembak mati.
Warga negeri jiran itu tak jera mengedarkan barang haram itu di wilayah tersebut.
Yan Andria, Pontianak.